Pilihan jenis bahan dan kain yang beragam membuat pasar yang terletak di kawasan Jakarta Selatan ini menjadi tujuan warga ibu kota untuk berbelanja.
Tetapi tidak berarti tidak ada harapan.
Karena dia udah masuk ke timnas kan.
Itu kita laksanakan secara serius.
Ini dibagi menjadi 5 kelompok dan umumnya mereka yang kelompok subsidi 100% dan 75% ini tidak mengalami kenaikan.
Untuk membuat keris ageman, dibutuhkan proses dan waktu yang panjang.
Kini ditampung di tempat penampungan di Camp Minaraya Pidie Aceh.
Ibl berarti pas IBL eh NBL ya?
Kafe merupakan tempat yang tepat untuk menyelesaikan beberapa jenis pekerjaan.
Kebanyakan orang tetap berkantor.
Nah, itu mental tuh bisa dibentuk dari latihan fisik tadi.
Dan seluruh hadirin yang mendoakan.
Saya ya kewibawaan gubernur dipertaruhkan di sini.
Juga pengalaman yang sungguh dahsyat.
Ia mengaku pernah berniat menjual satu-satunya rumah yang dimiliki.
Akhirnya tradisi yang dibiasakan ini memunculkan rasa kebencian masing-masing.
Hari bisa terasa pendek dalam hidup rutin yang sehari-hari. Tapi 14 hari ini menjadi
Yang pertama ini nih, di belakang saya pasti sudah menarik perhatian Anda.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Mengenang bagaimana ia membuat keris tanpa listrik sehingga semuanya serba manual.
Namun, ada pula empu adalah seorang biasa yang menjadi panutan banyak orang.
Aku baru ngelihat makanan aja udah naik 1 kilo gitu.
Menurut budayawan Sumenep, Abdurrahman Sasradiningrat,